Razia parkir liar yang digelar petugas Sudin Perhubungan di kawasan Menteng, Jakarta Pusat Senin pagi.
Diwarnai aksi kocar kacir pengemudi ojek online.
Sempat terjadi ketegangan lantaran salah seorang pengemudi ojol menolak sepeda motornya diangkut paksa.
Kedatangan petugas gabungan Sudin Perhubungan dan Satlantas Polres Jakarta Pusat.
Ke Jalan Stasiun Sudirman, Menteng, Senin pagi.
Membuat para pengemudi ojek online yang tengah santai di atas trotoar ini panik.
Minimnya jumlah petugas membuat banyak pengemudi ojol yang berhasil kabur.
Razia kembali digelar menyusul maraknya ojol yang memanfaatkan bahu jalan sebagai pangkalan bayangan.
Selain mengganggu arus lalu lintas, keberadaan mereka juga telah melanggar perda tentang ketertiban umum.
Dalam razia, petugas hanya mengaku satu sepeda motor yang tidak diketahui pemiliknya.
Sementara belasan ojol yang terjaring diberikan sanksi tilang.
Kita memaklumi bahwa memang tingkat disiplin masyarakat khususnya ojol maupun bajai itu masih kurang.
Jadi saya hitung dalam satu bulan terakhir ini di titik yang sama.
Tadi kita mulai dari Atrium, Sarina, Stasiun Dukuh Atas, Sudirman, terus lanjut di Cikini.
Itu dalam satu bulan terakhir itu hampir 5 kali saya melakukan penindakan. Dan
Pelanggar-pelanggar dengan hal.